Hari ini Antasari Azhar menggelar syukuran atas status bebas bersyarat yang diterima olehnya.
Syukuran digelar di kawasan BSD Tangerang Selatan dan beberapa tokoh nasional hadir dalam acara ini.
Yang paling penting ini pelajaran untuk siapa saja.
Bagi yang melaksanakan, bagi yang kena.
Supaya jangan terulang.
Jadi bukan apa-apa menurut saya kebenaran harus diungkap supaya jangan terjadi lagi. Ya. Itu aja sangat pentingnya. Produser lapangan CNN Indonesia Maria Sarjana di Tangerang Selatan. Maria, selamat siang. Selain
Jusuf Kalla, siapa saja tokoh penting yang terlihat di sana? Selamat siang, Iqbal. Betul sekali bahwa memang ada tokoh-tokoh penting di negara Republik Indonesia tadi yang juga diundang.
Ashar untuk datang ke syukuran yang berada di Grand Zuri, Tangerang ini.
Tetapi tadi yang tampak hadir bersama dengan Jusuf Kalla adalah Menkumham Yasonna Laoly.
Yang tadi juga sempat memberikan pernyataannya.
Iqbal, dalam atau maksud kami setelah dilakukan pertemuan tadi di dalam dengan acara syukuran ini.
Kemudian Yasona dan juga Yusuf Kala keluar dari Hotel Grand Zuri ini.
Yasona Lauli sempat menyatakan bahwa mengenai gerasi yang diajukan oleh Antasari Azhar.
Dan pihaknya mengaku sudah menyerahkan kepada
Artinya Yasona Laoly sudah memberikan rekomendasi untuk dilakukan grasi.
Atau diberikan grasi kepada Antasari Azhar.
Tetapi tidak hanya itu, Iqbal.
Ada pernyataan menarik yang kemudian dilontarkan oleh Menteri Hukum dan HAM Yasonna Laoly dalam kesempatan ini.
Yasona menyatakan bahwa setelah dirinya melihat atau mereview kembali permintaan-permintaan dari Antasari Azhar.
Dalil-dalil bagaimana perkara ini terjadi.
Kemudian Yasona Lali tadi menyebut bahwa ada something smelly.
Kata Yasona Lawli dalam perkara ini.
Ada hal yang berbau anyir dalam kasus yang menimpa Antasari Azhar pada tahun 2009.
Iqbal, saya ingin ajak Anda untuk merunut sedikit bagaimana akhirnya Antasari Azhar menjadi pesakitan di negara ini.
Ia kemudian menjadi tersangka dalam kasus pembunuhan bos PT Rajawali Banjaran.
Yaitu Nasruddin Zulkarnain pada tahun 2009.
Nasruddin Zulkarnain ditemukan tewas di dalam mobilnya pada 14 Maret 2019.
Dan kemudian diduga.
Ini adalah permasalahan yang didalangi oleh Antasari Azhar.
Majelis Hakim memvonis Antasari Azhar dengan 18 tahun penjara.
Pada saat itu memang banyak sekali kasus sedang ditangani di KPK.
Di mana saat itu Antasari Azhar menjabat sebagai Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi.
Iqbal, saya ada beberapa catatan di sini.
Kasus-kasus yang saat itu sedang bergulir di KPK.
Di antaranya adalah pengadaan informasi teknologi dalam pemilu 2024.
Di mana saat itu memenangkan.
SBY sebagai presiden.
Kemudian di tahun 2004 ini ada pengelembungan suara.
Di penggelembungan suara ini adalah di salah satu provinsi yang penduduknya hanya 100 ribu.
Ada pengumuman suara sampai suaranya mencapai 1 juta.
Dan ini kemudian yang sedang ditelisik oleh KPK saat itu.
Kemudian ada kasus bantuan likuiditas Bank Indonesia.
Di mana di sini memang Antasari Azhar atau KPK tidak menyidik mengenai BLBI senilai 154 miliar rupiah.
Yang sudah ditangani oleh kejaksaan.
Tetapi saat itu KPK sedang menangani kasus senilai 455 miliar rupiah.
Yang belum ditangani oleh pihak atau hukum mana pun di Indonesia ini.
Karena pada saat itu Presiden Soeharto sudah mengucurkan BLBI ini sebanyak 600 miliar rupiah.
Tetapi yang diusut baru sekitar 154 miliar rupiah.
Dan yang menarik lagi Iqbal, pada saat kasus atau pada saat Antasari Azhar menjabat sebagai ketua KPK ini.
Kemudian dinyatakan sebagai tersangka dalam kasus pembunuhan.

Dugaan pembelian ilegal di dalamnya. Namun hal ini kemudian hilang setelah dilakukannya penggeledahan di kantor Antasari Azhar di gedung KPK Jakarta. Hal inilah yang kemudian menjadi titik-titik atau benang-benang merah.
Yang kemudian membuat kasus atau menjadikannya tersangka.
Antasari Azhar ini dinilai ada sisi-sisi politik yang terselubung di dalamnya.
Dan tadi Iqbal, Antasari Azhar juga menyebut bahwa yang diundang pada syukuran kebebasan bersyarat Antasari Azhar.
Yang keluar dari penjara pada 10 November 2016 ini adalah orang-orang yang memang dianggap dekat oleh Antasari.
Yang dianggap peduli pada dirinya.
Pada saat Antasari Azhar berada dalam penjara.
Baik, menarik sekali.
Tadi Yasona Lauli mengatakan bahwa ada sesuatu yang anyir dalam kasus ini.
Kita tahan dan kita lihat seperti apa nanti perkembangannya.
Terima kasih Maria Sarjana yang melaporkan langsung dari Tangerang, Banten.